Tidak ada lagi suara tangis dan tawa bayi di rumah ini.
Yang masih tersisa, wajah-wajah sedih dari keluarga yang ditinggalkan.
Pada 27 April 2023 lalu, Hafizah Dwi Nayira, bayi berusia 38 hari meninggal dunia.
Setelah dirawat di rumah sakit akibat pecah pembuluh darah di bagian kepala.
Keluarga menduga yang dialami putri kedua pasangan Nur Hashim dan Nur Faizah disebabkan oleh suara letusan petasan.
Petasan disulut oleh seorang tetangganya di Desa Jatirambe, Benjeng, Gresik, Jawa Timur.
Tepat pada malam hari raya Idul Fitri, Sabtu 22 April lalu.
Menurut kesaksian sejumlah keluarga korban, di area inilah petasan itu dibunyikan atau dinyalakan.
Mereka bersaksi ada sekitar 8 suara ledakan yang variasi bunyinya.
Itu mereka akui yang terakhirlah yang paling keras dan membuat korban kaget kemudian kejang.
Jaraknya relatif dekat, hanya selisih dua rumah dan sekitar 20 meter.
Dan menurut warga dan keluarga, mereka menyaksikan suara ledakan itu juga dibarengi dengan asap yang mengepul.
Hingga masuk ke celah-celah rumah dan masuk ke kamar tempat mereka beristirahat pada malam itu.
Di kamar inilah bayi Naira ditidurkan malam itu.
Saat itu, beberapa keluarga berada di rumah kontrakan Hashim dan Faizah, termasuk Lika, kakak Faizah.
Kalau dari ruangan ini, Bu, keras nggak, Bu, dengarnya?
Keras, Nak. Abunya Abunya itu kelihatan kok, Nak, masuk, Nak. Abu mercon itu sampai.
Iya, asapnya itu.
Suasana hangat pada hari Lebaran pun berubah panik.
Tubuh bayi Naira tercekat dan kejang.
Mata kanannya tertutup setengah.
Korban sempat menangis dan berusaha ditenangkan dengan diberikan ASI, namun ASI selalu tumpah.
Belakangan, keluarga tahu kalau lidah Nayira terbalik ke atas.
Terus kejang ngoten lho.
Mari ngoten sempat digendong kakeke.
Kakek kan keluar lihat siapa sih sing nyumet gitu loh.
Terus habis itu masuk digendong sama kakeknya.
Terus kok nangis, sempet tak gendong.
Korban sempat dibawa ke bidan desa, klinik, dan rumah sakit.
Kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Muhammadiyah Lamongan yang memiliki alat lebih lengkap.
Saat itu korban membutuhkan ventilator dengan biaya sewa 5 juta rupiah per hari dan harus menjalani operasi.
Sampai akhirnya nyawa Nayira tak tertolong.
Dari hasil CT scan terjadi pecah pembuluh darah di bagian kepala korban.
Menurut Gina Nur Jalilah, dokter spesialis anak Fakultas Kedokteran Universitas Muhammadiyah Surabaya,
Suara ledakan petasan bisa menjadi pencetus gangguan kesehatan yang fatal pada bayi, termasuk pecah pembuluh darah. Nah, di sini yang kemudian rentan pada bayi-bayi itu mengalami.
Batas ambang pendengaran manusia 30 sampai 90 desibel, sedangkan petasan rata-rata 150 hingga 175 desibel.
Tentu, bayi memiliki kerentanan lebih.
Di telinga sendiri banyak sekali pembuluh darah ya atau kapiler yang kemudian nanti
Dia hubungannya deket banget sama otak. Deket banget sama otak, deket banget juga sama bagian organ-organ yang lain, terutama pembuluh darah.
Nah, di sini yang kemudian rentan pada bayi-bayi itu mengalami pecah pembuluh darah yang terkait dengan suara yang terlampau keras.
Dijelaskan Gina, pada bayi memiliki refleks moro atau kaget yang muncul saat suara keras terjadi.
Kejang dan lidah terbalik ke atas seperti yang dialami.
Naira juga menjadi indikasi gerakan abnormal pasca pecah pembuluh darah.
Kasus ini akhirnya berujung ke polisi.
Sebenarnya keluarga korban sudah memberikan kesempatan membuka pintu maaf.
Namun, sampai batas waktu yang ditentukan, penyulut petasan itu tak datang.
Pengaduannya itu dilimpahkan ke Polres dan sudah diterima di Polres.
Dan dalam waktu dekat, pelaporan pengaduan yang disampaikan oleh Mbak Nufus akan kami tindak lanjuti.
Kita akan panggil orang-orang yang disebutkan di dalam pengaduan itu untuk diambil keterangannya.
Bagi sebagian masyarakat Indonesia, petasan memang diidentikan dengan sukacita.
Namun di saat yang sama, suara ledakan petasan tak sedikit memakan korban.
Apa yang dialami satu keluarga di Gresik ini menjadi pelajaran.
Bahwa sukacita suara petasan bisa juga melahirkan malapetaka dan tragedi bagi mereka.
Gresik, Jawa Timur.